Dua panitia pelaksana pendidikan dasar mahasiswa pecinta alam Universitas Islam Indonesia Yogyakarta ditetapkan sebagai tersangka.
Reskrim Polres Karanganyar menduga dua mahasiswa ini merupakan oknum yang melakukan tindak kekerasan fisik hingga menyebabkan peserta Diksar meninggal dunia.
Kedua tersangka adalah M. Wahyudi alias Yudi berusia 27 tahun dan Angga Septiawan alias Waluyo berusia 27 tahun.
Penetapan dua tersangka ini setelah Reskrim Polres Karanganyar melakukan penyelidikan dan olah tempat kejadian perkara di Dusun Tlogo Dringo.
Kedua tersangka dibawa ke kantor Reskrim Polres Karanganyar pada Senin siang untuk menjalani pemeriksaan tertutup.
Sebelum menjalani pemeriksaan, keduanya mendapat pemeriksaan dari tim dokter.
Salah satu pengacara keluarga Ilham Nurfatmi Listiadi mengapresiasi kinerja Polres Karanganyar.
Keluarga tidak menuntut tanggung jawab dari UII, namun berharap pelaku mendapat hukuman setimpal.
Kami hanya minta supaya perkara ini cepat diproses sehingga tidak berlama-lama di luar.
Keluarga harapannya supaya anaknya dapat keadilan saja.
Seperti apa yang mereka perbuat kepada anak dari korban.